Jangan sampai segmen kesehatan mendorong untuk protokol kesehatan tidak keluar rumah.
Sementara sektor pariwisata mendorong orang bergerak berwisata.
Kemudian akhirnya terjadi tabrakan policy yang tidak sinergis dan juga tidak kolaboratif.
Inilah saatnya penting untuk membangun kolaborasi dan juga sinergi.
Memahami masing-masing bidang sesuai dengan kompetensinya.
Dalam konteks pelaksanaan ibadah misalnya, ketika sudah muncul pelonggaran.
Dengan ditandai kemampuan pemerintah untuk mengendalikan.
Dan juga kemampuan masyarakat untuk menjaga protokol kesehatan.
Maka aktivitas keagamaan, aktivitas sosial itu kan kemudian diperlonggar.
Tetapi sungguh pun ada kelonggaran itu, tanggung jawab untuk tetap menjaga protokol kesehatan.
Harus tetap muncul menjadi kesadaran kolektif kita.